Seperti inilah kesibukan setiap hari karyawan produsen nasi jagung atau nasi ampok di Desa Dukuh Klopo, Kecamatan Peterongan, Jombang, Jawa Timur.
Dalam sehari biasanya mereka bisa memproduksi 5 hingga 6 kuintal nasi ampok.
Usaha nasi ampok ini digeluti Sulistiawati sejak 2009 silam.
Usahanya terus berkembang hingga kini ia menjual nasi ampok dengan beragam ukuran kemasan.
Pelanggannya tak hanya di Pulau Jawa. Nasi ampok produksi Sulistiawati ini dikirim ke Papua, Samarinda, bahkan hingga ke Malaysia.
Awalnya kita dulu ngambil dari saudara. Terus saudara.
Kita pasokan di sini banyak, saudara mengizinkan untuk kita produksi, kita buat sendiri, produksi sedikit-sedikit.
Dari mulai 20 kilo sampai alhamdulillah sekarang.
Kalau saya sekali produksi 1 ton.
Nasi ampok kemasan 125 gram dijual Rp2.000, 150 gram Rp2.500, dan 250 gram dijual Rp6.000.
Setiap hari Sulistiawati bisa mendapat omset hingga 3 juta rupiah.
Kalau yang ini meraup cuan dari kreasi olahan ikan lele.
Ya, tak sekedar digoreng, di tangan Widarsih lele diolah menjadi keripik dan abon.
Ada tiga jenis keripik yang dibuat oleh warga Desa Tegalrejo, Sawit Boyolali, Jawa Tengah ini.
Yakni keripik daging lele, kulit lele, dan keripik sirip lele.
Ikan lele segar yang sudah dibersihkan langsung dipotong bagian siripnya.
Kulit lele kemudian dipisahkan dari dagingnya.
Setelah dibersihkan lagi, daging lele dipotong kecil, lalu semua bagian lele dibumbui dengan beragam bumbu rempah.
Di antaranya jahe, kunyit, dan bawang putih.
Setelah tercampur, diberi tepung dan digoreng hingga matang.
Ide awal kreasi olahan dari lele ini muncul 2018 silam.
Saat suami Widarsih yang membudidayakan lele mengaku ikan lele berukuran besar tak laku di pasaran.
Kini keripik dan abon lele buatan Widarsi terjual hingga ke berbagai wilayah, bahkan ke luar negeri seperti Singapura dan Tiongkok.
Setiap hari Sabtu Minggu orang sini banyak yang apa itu ambil.
Soalnya kenapa? Buat apa, Bu? Oleh-oleh gitu.
Jadi ciri khas di Kampung Lele gitu ya.
Keripik dan abon lele dijual mulai Rp13.000 hingga Rp15.000 dengan kemasan 100 gram.
Sebulan Widarsi bisa mendapatkan omset 7 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Selanjutnya masih juga tentang lele ya.
Di Kota Bandung ada sensasi.
Beda menikmati pecel lele bukan disajikan dengan sambal tomat seperti biasa.
Di sini pecel lele disajikan dengan sambal hitam.
Yang kini lagi viral.
Dan untuk minumannya, karena lagi panas-panas nih ya cuacanya, ada minuman jadul es pleret yang terbuat dari tepung beras.
Menikmati kuliner pecel lele, pecel ayam, hingga bebek goreng biasanya kan terletak pada sambelnya yang khas.

Biasanya disajikan dengan sambal merah atau hijau, berbeda dengan sambal pecel lele yang ada di Bandung ini karena berwarna hitam.
Kok bisa ya?
Ya, sambal ini menyatukan bawang merah, bawang putih, kencur, dan tentunya cabai.
Setelah dibumbui dengan garam dan diulek hingga halus, sambal lalu digoreng dengan waktu yang cukup lama dan ditambahkan gula merah hingga warnanya berubah menjadi hitam.
Kalau pecel lele pada umumnya itu pakainya sambelnya sambal tomat.
Kalau kita pakai sambal hitam, tapi bukan bumbu hitam. Ini murni dari rempah-rempah yang kita proses matang, betul matang.
Memang sih saat baru disantap pedasnya tidak terlalu terasa. Namun semakin lama pedasnya semakin menyengat.
Luar biasa, terutama di bumbu daripada sambal hitamnya. Pertama kali makan tidak terlalu pedas, tapi lama-kelamaan tambah pedas.
Aneka lauk dengan olahan sambal hitam yang berlokasi di Jalan Sunia Raja, Kota Bandung ini dibanderol seharga mulai dari Rp12.000 per porsi.
Segar dan nikmat, kesan itulah yang terasa saat pertama kali menenggak minuman legendaris es pleret khas Blitar.
Minuman yang sudah ada sejak puluhan tahun lamanya ini jadi buruan warga.
Saat cuaca panas seperti saat ini. Bola-bola es pleret yang berbahan tepung beras juga dapat.
Dijadikan pengganjal perut jika lapar melanda. Rasa gurih dari tepung beras.
sebagai minuman yang terkenal di jalan sunia raja kota bandung ini dibanderol seharga mulai dari dua belas rupiah per porsi

sebagai minuman yang terkenal di jalan sunia raja kota bandung ini dibanderol seharga mulai dari dua belas rupiah per porsi
sebagai minuman yang terkenal di jalan sunia raja kota bandung ini dibanderol seharga mulai dari dua belas rupiah per porsi